Makan dulu ya.
Jangan pikirin ya kejadian yang tadi ya, Mak ya.
Bukan mikirin.
Kok sulam yang dipikirin, Mak?
Biarin gue.
Sepuh sini lah.
Tolong.
Emangnya ada apa, Pak Haji Sulam?
Mulut dia berbisa.
Kayak ular beludak.
Dia udah keterlaluan.
Kalau ada kenapa-napa.
Tenang Pak Haji, sabar.
Jangan hilang amal ibadah ente.
Hanya karena persoalan ini.
Saya udah nggak bisa terima, Pak Ustadz.
Segala apa yang dia perbuat.
Sama keluarga saya.
Kalau dia caci maki saya.
Saya masih bisa terima.
Tapi kenapa emak saya diperlakukan seperti itu?
Jangan sampai buang waktu.
Sampai siapa duluan yang dikubur.
Muhyiddin apa Sulam?
Pak Haji Sulam.
Jangan dikuasai hawa.
Nafsu setan.
Urusan
Pak Ustadz. Ya. Ya. Mari.
Jangan pikirin ya kejadian yang tadi.
Mak ya. Ya, Mak. Mak bukan mikirin peristiwa tadi, Lam. Yang Mak mikirin lu, Lam.
Mak. Mak gak suka Sulam marah-marah kayak tadi.
Habis sulam gak tega, mak.
Sulam gak tega.
Emak dihina kayak begitu, Mak.
Jangankan badan, Mak.
Nyawa Sulam pertaruhin.
Demi ngebela emak.
Takut, takut Sulam nekat.
Terus ada urusan lagi sama polisi.
Sulam gak takut, mak.
Sulam gak takut.
Bener gak takut?
Demi memperjuangin martabat emak.
Kalau sampai Sulam ngebunuh Haji Muhyiddin.
Tapi demi ngebela emak.
Sulam puas, Mak.
Bener sulam puas.
Seenggak-enggaknya Sulam gak ngeliat.
Kalau emak diinjak injak kayak tadi.
Kita sesama orang Islam.
Gak boleh saling menyakiti, Lam.
Ingat lo ya, Lang. Iya, Lang.
Sampai begitu, Pak ya?
Dia ngajar-ngajar Abah.
Si Sulam tuh kenapa emang begitu, Bah?
Abah terpaksa lari, Mi.
Kalau kagak bisa terjadi pembunuhan di situ.
Lu mau dibunuh?
Biar abah tua gini.
Abah gak takut sama dia.
Boro-boro satu sulam.
10 juga gue jabanin mi.
Kagak nyangka ya bang ya.
Kubur-kuburan abang, mau ngebunuh abang.
Ya Allah, apa dia kagak takut tuh?
Dosa ntar di akhirat.
Ngelawan sama orang tua.
Itu dia, Mi.
Kita udah tahu ahlaknya si Sulam itu.
Percis kayak keledai.
Bukan cuma keledai, Bah.
Jalannya nggak pernah maju, mundur.
Untung aja tadi ada Ustadz Jakaria.
Kalau kagak, udah deh gue embat ya.
Lu bilangin dah tuh ke abang lu supaya jaga mulutnya, Mut.
Nyinyir banget mulutnya.
Segala gue dibilang preman masuk masjid lah.
Ke jamaah dia kagak mau masuk masjid gara-gara ada premanisme.
Mau gua kepruk aja tuh pala abang lu mah.
Jangan dong, Dar. Kalau
Keprok mati abang gue.
Tobat lu percuma.
Tapi gua kalau nggak inget nama lu juga udah gua keprok sih sebenarnya Bang Lumut.
Mumpung lu dateng nih, ada gua sama Sobari.
Kita nggak geng lagi yuk.
Kayak zaman dulu.
Ngapain sama dia?
Dia tuh dendaman sama gue.
Udah gak zaman lagi kayak gitu.
pakai jenggara juga
Jangan dipoto lo.
Pikiran lu memang bagus.
Udah kencing tau gak?
Babe ngapain sih mukulin Samsa kayak mau bunuh orang aja?
Yang cuma Babe mau bunuh si Mahmud.
Lah emangnya Abang Mahmud bukan orang, Be?
Tahu gua sih bukan orang.
Dia tuh memedi, kau tahu.
Temennya si buta dari gua hantu.
Abang Mahmud kagak buta.
Sama tuh sama si MM.
Muhyiddin sama Maimunah.
Bapak jangan dendam gitu dong.
Ayo pan pengen kawin juga sama Bang Mahmud. Aduh.
Lu emang mau hidup serumah sama Medi?
Pakai otak lo.
Nafsu aja yang lu pikirin.
Lu juga sih, Lam.
Apa perlu nih?
Muhyiddin gue gulung.
Nggak ngasih keputusan.
Gue gak mau ribut lagi.
Gue udah janji sama mak gue.
Nggak bakalan kebawa hawa nafsu lagi.